Ya kan di media sosial, lalu di caleg-caleg gitu banyak yang komplain gitu.
Ada pergeseran pergeseran suara, lalu teman teman media juga banyak yang mewawancarai saya.
Menunjukkan bukti bukti bahwa ada partai tertentu mendapatkan kenaikan suara.
Lalu juga ada caleg tertentu, suaranya hilang, yang lain naik.
Lalu juga ada PPK yang dilaporkan ke apa namanya DKPP.
Ini kan artinya di lapangan terjadi persoalan persoalan yang betul betul harus diselesaikan.
Oleh karena itu ya dalam konteks kita membahas Sirekap ini.
Bagaimanapun karena sudah terjadi ya, sudah terlaksana.
Maka ya harus bisa dipertanggungjawabkan secara tuntas kalau bahasa saya.
Artinya ya kalau tidak ada kesalahan kan tidak perlu takut juga.
Karena dalam konteks berdemokrasi kan semuanya harus serba transparan.
Harus ada kejujuran, harus juga mengungkap kebenaran, walaupun memang pahit.
Nah, oleh karena itu tadi Sirekap sebagai alat bantu.
Mestinya sistemnya sudah firm gitu, mestinya sistemnya sudah kuat.
Mestinya yang melakukan, yang menjadi operator katakanlah dari Sirekap itu.
Betul betul sudah siap secara matang sehingga tidak muncul persoalan persoalan seperti saat ini.
Karena saat ini bukan hanya caleg yang dirugikan, bukan hanya peserta pemilu.
Bukan hanya partai politik, tetapi masyarakat yang tidak mendapatkan informasi secara benar atau secara utuh.
Jadi agak sulit masyarakat akan ke mana gitu mencari informasi.
Terkait dengan tadi rekapitulasi perhitungan suara dari KPU tersebut.
Oleh karena itu ini evaluasi besar ya dalam konteks penyelenggaraan pemilu.
Dalam konteks tertentu ya bahwa ini tadi alat bantu.
Bukan sebagai alat perhitungan resmi KPU.
Tetapi dalam konteks kita menjaga ya agar tadi masyarakat atau publik untuk mendapatkan informasi yang akurat.
Itu kan menjadi tanggung jawab dari penyelenggara pemilu.
Oleh karena itu ya saya melihat bahwa kita semua dalam menjalani demokrasi ini kan harus serba transparan.
Dan saya melihat kalau ada kekurangan kan mesti diperbaiki.
Kalau ada yang bolong perlu dievaluasi.
Kalau ada yang kurang perlu ditambal.
Nah, dalam konteks Sirekap kan ada di situ kekurangan, bolong, minus.
Yang tentu harus diperbaiki untuk penyelenggaraan pemilu di masa yang akan datang yang lebih baik.
Mbak Titi, untuk saat ini juga proses dari Sirekap ini sepertinya mundur.
Anda melihat juga seperti ini menjadi kemunduran dalam proses penghitungan suara dan juga rekapitulasi.
Padahal Sirekap ini adalah sebagai alat bantu dan juga publikasi bagi publik.
Nah, apakah proses ini yang tidak berjalan semestinya?
Ini bisa dilaporkan ke DKPP dan menjadi sebuah pelanggaran etik yang akan diterima oleh KPU.
Iya, tadi kan kita sudah sempat bahas ya bahwa ada aspek tidak profesional.
Dan termasuk juga tidak akuntabel ketika merespon sebuah keluhan dari masyarakat.
Dan setahu saya ada laporan memang yang sudah masuk ke Bawaslu.
Dan juga ke DKPP.
Tapi yang kita kurang banyak bahas sebenarnya fungsi pengawasan dari Bawaslu.
Jadi Bawaslu memang sudah menulis rekomendasi ya ke KPU.
Rekomendasinya adalah penghentian sementara konversi gambar menjadi angka.
Tetapi C hasil tetap harus diupload.
Nah, penghentian sementara itu dengan tujuan agar dilakukan perbaikan, bukan penghentian total.
Nah, yang dilakukan oleh KPU kan berbeda.
Kalau kita kembalikan kepada peraturan KPU nomor 5 tahun 2020.
Fungsi Sirekap tadi sudah disebut oleh Pak Arief Budiman.
Sarana publikasi penghitungan dan rekapitulasi suara.
Jadi kalau rekapitulasi suara bukan hanya menurut saya sederhana mengupload C hasil, D hasil.
Tapi kan kita melihat rangkaian rekapitulasinya begitu.
Lalu yang kedua adalah alat bantu di dalam rekapitulasi.
Kalau kita baca peraturan KPU nomor 5, bahkan data dari Sirekap itu.
Itulah yang ditampilkan ketika proses rekap di kecamatan, kabupaten, kota, provinsi.
Dia menjadi sumber yang ditampilkan.
Nah, tetapi kan kemudian itu tidak bisa bekerja karena dia dihentikan.
Dan mestinya kan tidak perlu sampai begitu.
Saya setuju tadi, Sirekap ini adalah contoh ya di Pilkada 2020 di Nias.
Biasanya Nias Selatan itu selalu persoalan soal data, akurasi data.
Soal tukar tambah kurang perolehan suara.
Tetapi karena ada Sirekap, dokumen C1 pada waktu itu, kalau sekarang C hasil, diunggah.
Kan para pemain suara ini nggak bisa bergerak.
Karena data otentiknya itu berangkat dari C Plano yang diunggah dan akhirnya persoalannya bergeser.
Kalau di pilkada-pilkada sebelumnya di Nias Selatan itu soal akurasi hasil, validitas hasil.
Lalu kemudian menjadi soal penyalahgunaan program pemerintahan, politisasi birokrasi.
Lalu kemudian mutasi pejabat.
Kalau dulu isunya pada keabsahan hasil yang dihitung oleh KPU, kemudian menjadi isu kecurangan.
Artinya kan penyelenggaranya bergeser.
Tidak lagi menjadi bagian dari persoalan.
Nah, oleh karena itu saya kira saya setuju ya.
Walaupun Sirekap ini ditempatkan sebagai tadi penunjang.
Tetapi dia tidak boleh dipersiapkan asal-asalan.
Karena dalam mempersiapkan itu ada daya dukung negara.
Dan anggaran yang kemudian terbuang karena persiapan yang tidak cakap.
Karena kemudian profesionalisme penyelenggara yang bermasalah.
Itu dampaknya selain aspek etik, itu juga ada aspek kerugian keuangan negara.
Selain tentu saja kerugian kita sebagai publik ya.
Dan tadi dia meminimalisir kecurangan, Mas Juno.
Jangan bayangkan saksi itu punya semua C hasil.
Tidak semua partai punya C hasil.
Dan bisa mengakses C hasil dari saksi partai.
Tidak semua caleg bisa mengakses C hasil dari saksi partai.
Karena kadang-kadang saksi partai ini komitmennya bukan kepada partai.
Kalau yang bayar adalah caleg nomor urut 1, ya dia kasih ke nomor urut 1.
Nah, Sirekap nih menjadi jembatan hal-hal yang begitu.
Jadi saya ada satu kasus di salah satu DPRD di tingkat kota.
Calegnya baru sadar suara dia dicurangi.
Ketika dia berhasil mengunggah.
Mengunduh semua C hasil.
Dan kemudian mendapatkan dukungan C hasil dari teman-teman beda partai.
Tapi proses rekap di kota sudah selesai.
Nah, ini kan tidak perlu terjadi kalau kemudian Sirekapnya paripurna bisa mengunggah 100%.
Kita juga masih nanti akan membahas terkait dengan proses dari penghitungan.
Ataupun rekapitulasi dari dua provinsi terakhir, yaitu Papua dan juga Provinsi Papua.
Pegunungan dan informasi terkini dari
News Kompas TV akan kami hadirkan setelah jeda.